Kementerian Perhubungan mengadakan program mudik gratis bagi para pengendara bermotor pada Lebaran mendatang.
Pendaftaran mudik gratis yang melayani 9 kota tujuan ini akan ditutup pada pertengahan Juni nanti.
Mudik selalu menjadi permasalahan meningkatnya kemacetan dan meningkatnya resiko kecelakaan.
Dari sinilah Kementerian Perhubungan berinisiatif mengadakan program mudik gratis.
Di mana para pemudik bersama keluarga dan motornya dapat melakukan mudik secara cuma-cuma.
Dan saat ini saya sedang berada di salah satu booth bersama salah seorang ketua pelaksana pendaftaran mudik gratis, yaitu Bapak Tio.
Selamat pagi, Pak.
Pak, ini dari kuota 24.000 sudah berapa pendaftar Pak yang mendaftar di mudik gratis ini?
Kalau yang di website itu masih tertera sekitar 6.000 sampai 8 ribuan.
Jadi masih cukup banyak lah untuk pemudik yang mau ngedaftar, silahkan ngedatangi.
Booth-booth yang sudah disediakan dari pihak Kemenhub yang ada di 5 titik, yaitu Jakarta, Depok, Tangerang Selatan, Bekasi, dan Tangerang Kota.
Lalu Pak, ini untuk para pemudik persyaratannya apa saja Pak untuk bisa ikut mudik gratis ini?
Persyaratannya mudah, karena program ini sudah berjalan 4 kali kalau tidak salah ya dari pihak Kemenhub.
Jadi yang pertama sudah pasti harus ada motor, motor dalam keadaan standar dan layak jalan.
Yang kedua, pajaknya harus hidup.
Yang ketiga, memiliki SIM.
Dan kalau mau membawa keluarganya, maksimal anak 5 tahun itu harus melampirkan fotokopi kartu keluarga.
Lalu apakah bagi keluarga yang memiliki lebih dari satu anak itu tidak bisa mengikuti acara mudik gratis ini, Pak?
Secara aturan kita sebagai pelaksana lapangan sudah jelas bahwa satu motor hanya untuk dua dewasa plus satu anak maksimal 5 tahun.
Jadi kita mohon maaf untuk yang mungkin mempunyai anaknya 2 atau 3, kita hanya mengakomodir untuk yang anaknya maksimal 5 tahun.
Fasilitas yang diberikan sejauh ini apa saja, Pak, yang akan diberikan?
Kalau fasilitas tidak jauh dari tahun kemarin ya.
Makan siang, yang jelas busnya standar AC karena dari Kemenhub itu menekankan mudik gratis tapi nyaman.
Jadi standar AC terus.
Makanya jumlah kuota penumpangnya kita batasin, itu disesuaikan dengan jumlah armada yang sudah kita sediakan.
Jadi biar pulang kampung mereka membawa motor tapi tetap nyaman, tidak merasa capek pada waktu mereka seperti mengendarai motor gitu.
Semisalnya pada tanggal 12 Juni 2016 sebelum itu kuotanya sudah memenuhi, apakah ini akan ditutup atau kuotanya akan diperbesar lagi?
Informasi yang kita dapat dari lapangan itu kalau kuotanya sudah penuh.
Tanggal 12 berarti akan kita close karena secara sistem pun sudah tidak bisa diinput.
Itu sudah otomatis.
Jika Anda tertarik mengikuti mudik gratis ini, ada dua cara yang dapat Anda lakukan.
Yang pertama adalah secara online dengan mengunjungi portal mudikgratis.dephub.go.id ataupun yang kedua dengan cara offline.
Kedua cara ini akan ditutup pada tanggal 12 Juni 2000.
Gloria Angelin, Jakarta.